2 tahun sudah masa pemerintahan dari Presiden Joko Widodo dan juga Jusuf Kalla.
Dan kita ingin tahu sejauh mana progres dari pemerintahan pada era kali ini.
Dan seperti apa yang diharapkan dari pemerintahan ini selama sisa masa pemerintahan kali ini.
Dan kita akan membicarakan hal ini bersama dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Selamat pagi Pak, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Sejauh ini Pak, kita berbicara mengenai pemerintahan Jokowi dan juga Bapak Jusuf Kalla selama 2 tahun ini.
Evaluasinya seperti apa Pak sejauh ini Pak?
Ya, pertama suatu pemerintahan itu kan berkelanjutan kan.
Apa yang dihasilkan sekarang juga merupakan kelanjutan daripada pemerintah sebelum-sebelumnya.
Kedua, suatu situasi khususnya ekonomi itu bukan terpengaruh bukan di dalam negeri dan luar negeri.
Jadi efeknya dari ekonomi luar dan dari dalam itu menampakkan apa yang terjadi di suatu ekonomi suatu negara.
Ataupun bagian negara.
Nah, karena itu pada kalau kita bicara 2 tahun ini.
Pertama, selalu orang bicara tentang sosial, politik, ekonomi.
Kalau soal politik saya kira inilah situasi yang paling stabil gitu kan.
Artinya kalau kita lihat hubungan pemerintah dengan partai-partai.
Atau di DPR dengan pemerintah itu sangat baik.
Tidak ada gejolak, tidak ada.
Memang di Indonesia itu khas lah.
Tidak ada oposisi hitam putih begitu kan.
Kalau negara-negara demokrasi kayak Amerika lainnya selalu seperti itu.
Jadi ada check and balance, tapi selalu dapat dibicarakan apa pun.
Jadi kita berada di situ.
Situasi keamanan saya kira dibanding banyak negara stabilitasnya cukup baik.
Ekonomi kita tahu semua.
Pengaruh dari luar pelemahan ekonomi dunia.
Yang menyebabkan harga komoditas turun.
Pasti mempengaruhi ekonomi kita.
Namun kita juga dibanding banyak negara.
Ya, kita pengaruhnya pasti ada, tapi.
Juga tidak sebesar banyak negara lain.
Jadi kita berada di tengah-tengah gitu kan.
Karena itulah pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dibawa dari katakanlah China dan India.
Tapi masih di atas daripada banyak negara di ASEAN.
Walaupun mungkin secara pertumbuhan Filipina lebih tinggi.
Karena dia hasil daripada beberapa tahun sebelumnya.
Akibatnya ekonomi itu juga menurun dibanding tahun sebelumnya.
Akibat pengaruh-pengaruh itu.
Tapi indikasi-indikasi dengan upaya-upaya.
Meningkatkan investasi, meningkatkan swasembada.
Itu cukup punya hasil yang baik sehingga.
Katakanlah di bidang pangan, walaupun kita masih mengimpor beberapa komoditas.
Tapi sudah mulai ada kemajuan kan.
Investasi juga cukup baik karena itulah.
Pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan.
Di Malaysia yang lebih rendah, Singapura atau Thailand.
Tetap seperti itu.
Ya, memang ada penurunan akibat ekonomi luar.
Kita berusaha keras untuk itu.
Untuk meningkatkan infrastruktur.
Yang terakhir kemarin kita lihat indikator yang lainnya.
Ternyata memang dibawa daripada target pemerintah.
Tapi di atas semua perkiraan.
Hampir semuanya pengamat ekonomi.
Juga pemerintah, termasuk saya.
Itu perkiraannya lebih tinggi.
Kenyataannya seperti itu.
Itu menandakan bahwa.
Sebenarnya pengusaha yang mulai memberikan ada trust.
Dan juga semua ingin bersatu padu untuk memperbaiki, meningkatkan.
Jalannya ekonomi kita.
Dan ini semua terkait dengan paket kebijakan ekonomi yang sudah dikeluarkan pemerintah.
Sejauh ini, Pak?
Tentu pakai ekonomi.
Punya pengaruh.
Tapi ini kan pakai ekonomi kan bagian daripada perbagian.
Itu ada pengaruh.
Tapi secara umum juga ada trust yang lebih baik.
Di kalangan itu. Begitu juga investor asing yang mulai kembali.
Pariwisata yang juga berkembang lebih baik.
Karena inflasi turun berarti harga tidak naik.
Jadi belanja itu stabil.
Tapi tidak pertumbuhannya tentu tidak seperti yang target-target semula.
Tapi tidak juga jatuh benar.
Dari beberapa paket kebijakan ekonomi yang sudah dikeluarkan pemerintah,
Sejauh ini paket kebijakan mana, Pak?
Yang mungkin dianggap masih belum bisa menarik minat pengusaha.
Dan juga para investor ini untuk bisa lebih mengembangkan lagi bisnisnya?
Paket-paket itu umumnya untuk memberikan kemudahan.
Kemudahan memperoleh perizinan yang sampai katakanlah izin awal 3 jam itu bisa dicapai.
Begitu juga paket-paket yang lainnya lebih terbuka, kita mengurangi daftar negatif list contohnya.
Itu berarti ada keterbukaan.
Bagaimana mempermudah perumahan.
Semua itu kan sebenarnya inti daripada paket itu mempermudah investasi.
Intinya, pokoknya seperti itu.
Dan mendorong datang.
Itu antara pasti memberikan hasil seperti itu.
Di samping tadi suasana kepercayaan masing-masing.
Yang kedua juga akibat bagian-bagian di dunia ini ekonominya sulit.
Katakanlah di Amerika, di Eropa.
Maka banyak orang memilih Indonesia sebagai yang masih mempunyai harapan dan pasar luas.
Kita tidak mengurus urusan ekonomi negara lain.
Kita mengurus ekonomi kita.
Jadi masalah di Singapura, ya kita tidak punya urusan untuk itu.
Ya pastilah mereka akan. Di bulan Agustus kemarin, Presiden sempat menyampaikan nota keuangannya. Dan dalam penyampaian nota keuangan ini memang dalam asumsi ekonomi secara
Apakah ini juga pemerintah mencoba untuk mungkin bisa dikatakan lebih realistis gitu, Pak? Iya, pertama kita realistis seperti yang selalu kita sampaikan.
Ini pelemahan ekonomi dunia sehingga harga-harga komoditi yang utama.
Yang disebut kayak batu bara, kayak sawit, itu turun.
Sekarang sudah agak merangkak naik sedikit.
Mulai naik lagi, batu bara sudah menaik, sawit juga sudah naik dalam batas batas.
Yang lain seperti contohnya, begitu yang lain.
Nikel sudah mulai karena mungkin stocking yang di China, di negara lain sudah mulai berkurang.
Ini mulai lagi bergerak, walaupun bergeraknya tidak cepat kayak dulu kan.
Nah, itu juga menimbulkan.
Karena itu ya tadi itu sangat dinamis sesuai kondisi dalam dan luar.
Ya, luar.
Jadi target 5,3 atau 5,1 itu kan.
Berdasarkan tahun ke tahun ini wajar.
Kemudian kita berbicara mengenai tax amnesty.
Yang berakhir pada tanggal 30 September kemarin.
Dinilai sudah cukup mampu memberikan hasil yang lebih baik gitu.
Sekitar 165 triliun targetnya.
Tapi ada kritik bahwa sebagian besar ini tebusan justru berasal dari dalam negeri gitu.
Bukan berasal dari luar negeri begitu.
Bagaimana, Pak Yusuf?
Target amnesti belum berakhir.
Ini tahap pertamanya yang berakhir.
Tahap berikutnya itu sampai dengan Maret tahun depan.
Itu memang begitu tahap.
Maksudnya agar segera.
Targetnya memang seperti saya katakan juga tadi.
Itu di atas perkiraan banyak orang.
Termasuk di pemerintah sendiri.
Walaupun pemerintah Menteri Keuangan dulu menetapkan jumlah yang cukup besar.
Sekarang kalau ada tiga macam sebenarnya kan.
Deklarasinya justru hampir 4.000 triliun.
Tapi memang sebagian besar deklarasi dalam negeri.
Deklarasi luar negeri itu tidak besar.
Hanya 137 itu.
Dan tebusannya itu hampir 100.
Yang 165 gitu kan.
Jadi kita haraplah ini akan masih bergulir.
Dan tax amnesty ini kan juga akhirnya.
Mau tidak mau membuat beberapa negara.
Negara tetangga terutama Singapura.
Juga sedikit gerah gitu dengan kebijakan pemerintah Indonesia ini.
Karena ada beberapa pengusaha yang mencoba menarik dananya.
Dikembalikan ke Indonesia.
Sejauh ini bagaimana sikap Indonesia?
Dengan tanggapan dari sejumlah negara-negara tetangga tersebut?

Urusan ekonomi negara lain.
Yang kita perkirakan memang sejak awal bahwa.
Akibat terlalu longgarnya undang-undang devisa kita.
Terlalu liberalnya.
Dan tidak terlalu liberalnya aturan impor ekspor kita.
Sehingga dengan mudah kan sejak dulu kita yakini.
Itu gunanya waktu itu agak berkembang investasi dari luar.
Tapi efeknya juga terjadi.

jadi capital flight dari dalam negeri
Ya kita.
Harapkan dengan aturan yang jelas itu harus masuk kembali.
Untuk ekonomi Indonesia dan lebih menguntungkan sebenarnya.
Bahwa terjadi masalah di Singapura.
Ya kita tidak punya urusan untuk itu.
Ya pastilah mereka karena Singapura itu.
Ekonominya sebagian besar ekonomi jasa.
Nah.
Dan juga pusat keuangan di.
Asia.
Sama dengan Hong Kong.
Maka apabila ada capital flight keluar.
Kapal-kapal lain yang keluar dari Singapura tentu bagi dia masalah.
Karena apalagi juga dengan pelemahan ekonomi dunia sekitarnya.
Tentu money market atau capital market di sana juga pasti.
Ya, sebagian besar pendapatannya Singapura di situ.
Ya pasti melemah kan.
Lalu ketika bisa dikatakan perekonomian Indonesia cukup stabil gitu ya, Pak JK.
Tingkat pertumbuhan ekonominya.
Selain dengan paket kebijakan ekonomi yang disupport, yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Kemudian upaya apa lagi rencananya yang akan dikeluarkan oleh pemerintah?
Untuk semakin mungkin lebih pada menstabilkan pertumbuhan ekonomi.
Yang sudah ditetapkan oleh pemerintah ini?
Yang pertama, ekonomi ini kan ditopang oleh tiga hal. Ekonomi.
Pembangunan infrastruktur dari pemerintah atau pembangunan.
Belanja modal dari pemerintah, belanja barang.
Itu menggerakkan ekonomi. Kedua, investasi dari dalam negeri. Nah, itu juga karena itu.

Supaya lebih kompetitif lah ya.
Ketiga, investasi dari luar.
Nah, ini tiga hal ini harus dijaga.
Bagaimana investasi dari luar itu dengan kemudahan.
Dengan kepastian hukum yang baik.
Itu dapat masuk.
Tapi bagaimana juga investasi dalam negeri.
Nah, ini adalah kesempatan dengan tax amnesty.
Di mana modal atau dana masuk dari luar lebih banyak.
Itu dapat menjadi investasi dalam negeri.
Memberikan lapangan kerja.
Membangun infrastruktur bersama dengan pemerintah.
Nah, itu yang bisa memajukan bangsa ini.
Memenuhi kebutuhan pokoknya.
Katakanlah bidang pertanian.
Itu adalah kebutuhan pokok yang harus kita penuhi.
Aman masa lalu kemarin.
Yang kedua berasal dari Partai Demokrat.
Ya semuanya berakhir dengan.
Pembangunan infrastruktur memang masih menjadi.
Sesuatu yang penting.
Dipentingkan dalam hal ini.
Di tengah tingkat perekonomian yang seperti saat ini?
Tidak akan pernah berhenti.
Dalam negara maju semaju apa pun.
Apalagi kita yang belum maju.
Karena penduduk bertambah.
Iya, tetap jalan harus ditambah.
Jembatan harus ditambah.
Listrik harus ditambah.
Telekomunikasi harus lebih modern, lebih baik.
Apalagi negara seperti kita ini yang.
Infrastruktur dasarnya masih perlu diperbaiki.
Pengairan harus lebih baik.
Produksi pangan lebih baik.
Jalan-jalan ke pedesaan harus lebih baik.
Jalan-jalan antara provinsi harus lebih ditingkatkan.
Kereta api harus lebih cepat.
Seperti itu harus pelabuhan harus lebih besar.
Agar orang dwelling time-nya cukup rendah.
Dibanding dengan Singapura contohnya.
Semua ini tetap saja dibutuhkan.
Karena ini tugas pemerintah dan juga swasta.
Meskipun dengan pembangunan infrastruktur tersebut.
Dibutuhkan biaya yang cukup luar biasa, semacam itu, Pak.
Dan minat investor untuk masuk ke Indonesia juga.
Masih perlu diyakinkan lagi dengan berbagai macam paket kebijakan itu?
Oh iya, masih cukup besar.
Coba sederhana saja.
Jakarta kan terkenal macetnya.
Artinya apa menyelesaikan itu?
MRT yang lebih banyak lagi.
Dibutuhkan katakanlah monorail atau LRT.
Ya, like train itu lebih banyak lagi.
Itu dibutuhkan kira-kira itu saja.
Minimum 100 km. Kalau enggak, enggak bisa itu.
Dibutuhkan subway lebih banyak lagi.
Itu butuhkan ribuan triliun itu.
Dibutuhkan listrik yang lebih banyak lagi.
Dibutuhkan juga tuh ribuan triliun terus menerus itu.
Urusan infrastruktur tidak akan pernah habis.
Sampai kapan pun Amerika tetap membangun jalan.
Jalan baru, tetap memperbaiki kereta api.
Jepang juga tetap, apalagi kan juga seluruh infrastruktur itu ada batas waktunya.
Tahun atau 20 tahun kereta harus ganti.
30 tahun listrik juga harus diperbaharui.
Atau penyusutannya, tetap aja ada.
Anggaran pendapatan belanja negara yang beberapa waktu lalu.
Beberapa pos sempat dipotong dan sebagainya.
Terkait dengan kebijakan dari Menteri Keuangan Ibu Sri Mulyani.
Sejauh ini menurut Bapak.
Dengan sistem pemotongan anggaran-anggaran semacam itu?
Apakah memang ini cukup efektif gitu?
Untuk sedikit mengurangi pendapatan belanja negara?
Anggaran kan terdiri dua komponen.
Penerimaan dan pengeluaran.
Nah, yang pertama.
Yang paling diperhitungkan ialah penerimaan dulu.
Bukan pengeluaran. Pengeluaran gampang.
Yang sulit itu penerimaannya, pajak dan sebagainya.
Nah, ini akibat.
Perkiraan pajak ini.
Penerimaan pajak tidak sesuai target.
Maka pengeluaran juga harus dikurangi.
Itu disebut pemotongan anggaran.
Karena penerimaan pajaknya tidak memenuhi target.
Maka juga pengeluarannya harus disesuaikan ke situ.
Karena kita ada batasan defisit.
Artinya dapat batas meminjam.
Jadi sejauh ini kebijakan apa yang dilakukan oleh Ibu Sri?
Ini memang sudah sesuai dengan tahapan-tahapan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Ya, harus begitu.
Kalau enggak, kita nanti berutang terlalu banyak.
Terlalu banyak bunganya kepanjangan.
Akhirnya habis juga APBN kita di belakang hari.
Jangan kita bebankan terlalu besar.
Beban ekonomi kepada anak cucu terlalu besar.
Itu bebannya kita nikmati sekarang.
Mereka harus bayar.
Bahwa ada batas tertentu ya.
Akibat kita ingin tetap stabil begitu.
Maka harus dipotong anggaran yang melebihi itu.
Tapi yang dipotong pertama.
Anggaran yang kalau dipotong tidak menyebabkan masalah di ekonomi secara umum.
Kayak biaya perjalanan, biaya rapat, biaya makan, biaya apa, rutinitas lah.
Tidak boleh bikin tambah pegawai, perumahan tidak boleh.
Kantor-kantor tidak boleh dibikin.
Karena memang pos belanja ini memang paling besar posnya ketimbang yang lain.
Oke, Pak Yusuf.
Kita berbicara mengenai kabinet nih Pak.
Kenapa harus profesional, Pak?
Begitu banyak kepentingan di situ.
Pengalaman masa lalu kemarin.
Waktu SBY yang kedua.
Berasal dari Partai Demokrat.
Ya semuanya berakhir dengan negatif kan jadinya masalah.
Saya kira di samping profesionalismenya.
Itu perlu diperbaiki.
Juga supaya jangan banyak gesekan kepentingan.
Karena memang pos Menteri ESDM ini memang posisi yang sangat penting.
Dan sangat cukup bisa.
Apa namanya ya, cukup cukup penting begitu ya, Pak.
Dan di SDM itu.
Bidang sumber daya itu.
Oil and gas dan pertambangan itu.
Sekarang sih sudah turun.
Tapi tetap tinggi.
Tinggi dan menyangkut banyak.
Hal kita tidak mau ini tidak profesional.
Terkait dengan Pilkada DKI Jakarta.
Beberapa waktu lalu.
Dalam sebuah kesempatan.
Bapak sempat mengatakan bahwa.
Diharapkan kader HMI.
Dalam sebuah acara HMI.
Bahwa ada kader HMI yang bisa menjadi.
Sosok dalam Pilgub DKI Jakarta kali ini?
Apakah ini merupakan sebuah dukungan, Pak?
Pertama, Anda bisa bayangkan nggak?
Kalau ada pertemuan suatu organisasi.
Ya, contohnya HMI itu.
Kemudian ada calon.
Terus saya mengatakan.
Jangan pilih calon ini.
Pilihan lain.
Bisa ngamuk seluruh ruangan tuh.
Pastilah saya ingin mengatakan.
Itu kan pertemuan internal.
Tapi dari beberapa sosok-sosok yang sudah muncul.
Ideal, Pak, rata begitu secara.
Ya, pertama kita ingin meningkatkan.
Demokrasi secara baik.
Kalau ingin dapat.
Maka satu pemilihan itu harus ada keseimbangannya.
Jangan tidak seimbang.
Yang ada sekarang itu seimbang.
Masing-masing ada kelebihan.
Ada kekurangan kan.
Ya, ini secara demokratis lah.
Silakan masyarakat Jakarta menyatukan pilihan.
Baik, harapan Bapak terhadap Pilkada DKI Jakarta ini apa, Pak?
Harapannya tentu kita harapkan yang berlangsung aman pertama.
Tidak terjadi meningkatkan konflik.
Menimbulkan sisa konflik.
Agama atau konflik sara lainnya.
Tidak menyisahkan itu.
Kedua, yang terpilih orang yang paling baik.
Untuk membangun Jakarta.
Baik, terima kasih Pak Jusuf Kalla.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Pada kesempatan kali ini.
Berbicara mengenai evaluasi mengenai pemerintahan.
Tahun Jokowi JK.
Dan juga mungkin program-program yang akan.
Dijalankan oleh pemerintah.
Agar perekonomian tingkat Indonesia.
Menjadi lebih baik lagi.
Dan demikian tadi wawancara saya dengan
Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Seputar pemerintahan 2 tahun Jokowi JK.
Dan seputar pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Selama masa pemerintahan kali ini.